Sebanyak 9 anak korban pelecehan seksual ibu muda di Jambi kini telah dibawa ke Balai Rehabilitasi Sosial Sentra Alia Tama Jambi.
Mereka yang dibawa ke panti sosial karena dinilai masih mengalami trauma dan harus menjalani pemulihan kondisi psikologisnya.
Balai Rehabilitasi dan Perlindungan Sosial Sentra Ayatama menerima 8 anak laki-laki dan 1 anak perempuan korban pelecehan seksual ibu muda di Jambi.
Penyerahan 9 dari 17 anak korban pelecehan itu dilakukan pada Selasa sore.
Kini korban telah ditempatkan dan mendapat pendampingan khusus dari tenaga ahli, baik itu dokter, psikolog maupun psikiater.
Kepala Balai Rehabilitasi dan Perlindungan Sosial Sentra Alyatama Jambi pada Rabu sore mengatakan.
Kesembilan korban nantinya akan menjalani pemulihan baik secara fisik dan mental untuk menghilangkan trauma dan gangguan psikologisnya.
Kita dititipkan di sini karena memang aspek keamanan.
Yang pertama, kemudian juga ya kita lebih menggali, mengasesmen juga aspek psikologis dari anak-anak tersebut.
Sejauh mana tindakan pencabulan itu berpengaruh kepada psikologis masing-masing anak.